Sebelum menghadiri pembukaan rapat kerja nasional partai ataupun PDIP.
Presiden Joko Widodo melakukan serangkaian kegiatan di Bali.
Salah satunya membagikan sertifikat tanah di Kabupaten Tabanan, Bali.
Presiden juga menggelar kuis berhadiah sepeda.
Meski sempat salah menjawab pertanyaan Presiden,
Laksmi Pitaloka akhirnya mendapatkan hadiah sepeda setelah berhasil menjawab 7 nama ikan yang ditanyakan Presiden.
Dalam rangkaian kunjungan kerjanya di Bali,
Presiden menyerahkan sertifikat hak atas tanah untuk rakyat di Kabupaten Tabanan.
Sebelumnya Presiden juga meninjau proyek padat karya tunai untuk membangun jalan produksi dan irigasi di Desa Kukuh.
Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan, Bali.